Kita beralih ke informasi lain, banjir dengan ketinggian 1 meter kembali merendam puluhan rumah di dua desa.
Yang berada di Kecamatan Dawara Blandong, Mojokerto, Jawa Timur.
Meski air sempat surut, namun banjir akibat luapan Sungai Lamong kembali merendam permukiman.
Sempat surut, banjir setinggi 1 meter kembali merendam puluhan rumah warga di Desa Banyulegi dan Pulorejo,
Kecamatan Dawarblandong, Mojokerto.
Banjir akibat luapan Sungai Lamong ini telah 3 kali terjadi dalam sepekan terakhir.
Seluruh aktivitas warga pun terganggu.
Mereka terpaksa kembali memindahkan barang-barang agar tidak rusak.
Meski terendam banjir, namun warga tidak berniat mengungsi.
Mereka memilih bertahan di rumah sambil menunggu surutnya air.
Padahal BPBD Kabupaten Mojokerto meminta warga untuk mengungsi jika ketinggian air terus bertambah.
Banjir saat ini ya masuk rumah sampai setinggi 1 meter saat ini. Kemarin itu sampai.

Bu, kenapa sih kok masih bertahan di rumah sih, Bu?
Ya gimana lagi, ini sudah peninggalan dari nenek-nenek moyang kita sejak dulu.
Barang-barang ya dinaikkan setinggi air.
Oh gitu ya, agar tidak terendam gitu ya.
Ini banjir akibat apa sih, Bu?
Akibat curah hujan yang sangat tinggi.
Akibat banjir ini aktivitas warga lumpuh.
Hingga untuk kebutuhan makan dan minum dikirim oleh warga lain dengan menggunakan perahu karet milik BPBD Kabupaten Mojokerto.
Ini penyebabnya apa sih, Mas?
Penyebabnya dikarenakan air yang dari Bengawan Solo sangat tinggi sekali ya.
Sangat deras sekali.
Akhirnya meluber ke sini, ternyata di sini untuk aliran sungai sangat dangkal sekali ya.
Banjir yang merendam puluhan rumah ini menjadi tontonan anak-anak sekolah saat jam istirahat.
Dengan menggunakan perahu karet, mereka mengelilingi lokasi banjir.
Luapan Sungai Lamong juga menyebabkan jembatan desa penghubung Kabupaten Mojokerto ke Kabupaten Gresik ambles.
Jembatan kayu di Desa Talun ini ambles di sisi bagian timur.
Untuk sementara jembatan ini ditutup bagi kendaraan roda 4, sedangkan untuk roda 2 harus melintas secara bergantian.
Sutomo Raharjo, Agung Wibowo, Mojokerto.